Sementara anggota DPR lainnya menilai ada beberapa hal yang patut dikritisi terkait pemilu 2024 lalu.
Salah satunya isu Sirekap dan dugaan keterlibatan ASN.
Hal yang harus kita kritisi, yang selama ini menjadi viral di masyarakat.
Yang pertama apa itu tentu Sirekap.
Yang kedua, tentu kita akan pertanyakan tentang bagaimana para penyelenggara di daerah itu ya tidak bisa bersinergi.
Bagaimana sikap Kemendagri, bagaimana sikap pemerintah ketika dalam faktanya dan memang ada banyak videonya itu ya.
Para ASN itu dalam tanda petik diperintah untuk memilih seseorang, untuk memilih caleg tertentu misalnya.
Ini nanti kita akan tanyakan bagaimana sikap pemerintah di sini.